Ini nih minuman yang kalau dicampur dengan telur mentah mungkin buat sebagian
Orang tidak terlalu familiar ya, tapi ternyata khasiatnya banyak. Rasanya gimana ya? Ya.
Oke. Tangan lihai peracik kopi ini seolah menari-nari memperagakan pembuatan kopi.
Tarik. Tapi ada yang spesial yang ingin saya jajal di sini. Ialah kopi telur Aceh. Kopi.
Tradisional yang diberi telur ayam kampung mentah itu telah melegenda di provinsi paling
Proses pembuatannya sederhana, kuning telur dipisahkan dari putih telur, lalu dikocok dengan
Susu dan dipadu rempah, serta perasan jeruk nipis.
Saya kasih jeruk ya. Iya. Tujuannya ini berarti untuk setidaknya mengurangi aroma telur tadi.

Cicipi ini mengubah persepsi saya tentang telur mentah.
Persepsi terhadap telur itu kan amis, ya nggak sih? Iya. Tapi kenapa ini bisa sama sekali kayak
Gurih aja gitu, kenapa? Kita ada tagline untuk kopi telur sama teh telurnya. Ya. Kalau rasa habis, udah nggak usah bayar.
Tapi siapa tuh orang-orang yang biasanya datang ke sini untuk nyobain kopi telur khas Aceh ini? Iya.
Ini nih masalahnya, karena kopi begini nih biasanya yang dirasakan yang coba orang dewasa.
Jadi anak-anak muda sekarang jarang dikenalin dengan minuman tradisional.
Sebenarnya rasanya sensasional, enak, dan juga dia minuman kesehatan.
Namun, cukup disayangkan kopi tradisional ini cenderung kurang diminati anak muda terlebih adanya campuran telur mentah di dalamnya.
Saya nggak tahu proses pembuatannya mereka tuh gimana, tapi biasanya kalau telur, kalau kuningnya aja tuh nggak akan amis.
Yang bikin amis tuh yang putihnya.
Berbeda dengan kopi telur Aceh, teh talua yang juga legendaris di tanah Minangkabau, Sumatera Barat kerap dicampur dengan pinang muda.
Aldi, perantau asal Bukit Tinggi ini, mempertahankan keaslian teh talua pinang muda di kedai makanannya.
Kuning telur mentah yang sudah diberi gula dan pinang muda kemudian dikocok.
kecamatan telur mentah
Mengocok teh talua butuh waktu lama.
Ternyata campuran kuning telur perlahan mengembang seperti krim terlebih dituang teh panas.
Sekilas seperti foam yang membuat cairannya.
Naik hingga meleleh di pinggir gelas.

Anak muda biasa minum.
Orang tua biasanya orangnya minumnya pagi.
Ya, masalahnya kalau orang Padang kan suka ke warung pagi.
Minum teh telur atau malam.
Ini kalau saya lihat teksturnya tuh kayak krim ya.
Kayak krim terus.
Agak sepet-sepet ya.
Manis gurih sama ini.
Ya kayak berasa kayak makan es krim.
Sejarawan Fadli Rahman memperkirakan masyarakat Indonesia mengonsumsi minuman dengan campuran telur mentah.
Lantaran pengaruh Portugis yang dibawa ke Nusantara.

Di masa abad pertengahan hingga sekitar masa abad ke-17 ya di Eropa, di Inggris, di Prancis, di Portugis.
Itu masyarakat memiliki keyakinan gitu bahwa mencampurkan telur mentah ke dalam wine yang dicampur dengan gula.
Terus kemudian dengan rempah-rempah itu bisa memiliki efek afrodisiak ya.
Atau memiliki kemampuan untuk meningkatkan stamina atau vitalitas, baik itu kekuatan tubuh maupun kesehatan maupun juga seksual.
Meski mengonsumsi minuman dengan telur mentah dipercaya mampu meningkatkan stamina.
Fadli tak dapat memastikan apakah hal itu mitos atau fakta.
Sebab menurutnya hal itu telah mengakar sejak lama dalam tradisi kuliner Nusantara.
Roni Satria, Soni Sulistiono, Jakarta.